katanya bikin skck juga sih mas
Di Polda Jateng. Wong aku ning kene terus no.
Aku neng kene terus iki lho.
Jadi nggak benar, Mas, ya?
Jangan membuat berita yang membuat resah ya.
Berarti hoax ya, Mas, itu, Mas? Hah? Hoax ya?
Aku neng kene terus.
Polda itu, Mas? Ya.
Cek ning Polda ya.
Opo Gibran ngurus SKCK?